Buaya masuk ke sekolah, siswa justru kegirangan.
Seekor buaya ini tiba-tiba masuk ke halaman SMP Angkasa Lanud Hasanuddin di Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan pada hari Senin pagi.
Para siswa yang melihat buaya berukuran lebih dari 1 meter ini justru kegirangan dan tertawa alih-alih ketakutan.
Kepada cnnindonesia.com, Kapolsek Mandai Maros AKP Asep Widianto mengatakan,
Hewan buas itu keluar dari kandangnya. Buaya itu memang hewan peliharaan warga sekitar.
Saat ini buaya telah dievakuasi dan diserahkan kepada pemiliknya.